Warga kini bisa memindahkan jenazah anggota keluarga di pemakaman khusus pasien COVID.
Di Babat Jerawat dan Keputih ke pemakaman umum.
Permohonan bisa dikirim online melalui website swawalfa.surabaya.go.id.
Ada beberapa persyaratan yang harus diketahui calon pemohon.
Pemohon juga wajib menyertakan persetujuan RT RW atau pengelola lokasi pemakaman yang dituju.
Bukti keluarga atau ahli waris, dan surat kematian serta pemakaman pasien COVID-19.
Jenazah yang dapat dipindahkan minimal sudah dimakamkan 1 tahun.
Yang harus diperhatikan, pemindahan hanya boleh dilakukan ke pemakaman umum di luar Surabaya.
Jadi untuk pemindahan jenazah sesuai dengan surat edaran.
Pemohon mengajukan berlaku untuk tempat pemakaman yang di luar kota Surabaya.
Apa Bu pertimbangannya kenapa masih sebatas di luar Surabaya?
Kenapa tidak pemakaman antar?
Itu masih kita evaluasi nanti.
Jadi kalau misalnya pemindahannya kan masih setahun ya dari pandemi.
Meski demikian, bukan tidak mungkin pemindahan dilakukan ke pemakaman umum di dalam kota Surabaya.
Seluruh biaya proses pemindahan ini seperti transportasi ditanggung pemohon.
Pemkot hanya memfasilitasi penggalian makam.
Surabaya adalah salah satu dari sedikit kota yang memilih melakukan sentralisasi pemakaman pasien COVID-19.
Epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, Windu Purnomo mengatakan.
Pemindahan jenazah pasien COVID-19 dalam kurun waktu tertentu tidak menjadi masalah.
Sebab virus COVID dalam jenazah juga mati dalam hitungan hari.
Bisa dilakukan 3 bulan setelah pemakaman.
Terlebih, secara psikologis.
Sudah tidak ada lagi stigmatisasi terhadap jenazah COVID-19.
Tidak ada masalah sebetulnya kan.
Jadi artinya kan kita tahu bahwa virus itu masih aktif itu hanya ketika di dalam tubuh.
Di luar tubuh, apalagi tubuhnya sudah meninggal,
Itu akan mati virusnya.
Ya, setelah berapa lama tentu tidak langsung mati ya.
3-4 hari ya sudah mati.
Jadi sebetulnya kalau
Kalau
Situasi pemakaman pasien COVID-19 di Babat Jerawat dan Keputih sudah sangat landai.
Hal ini berbeda dengan situasi saat varian Delta menyerang.
Data Pemkot Surabaya sampai 26 Juli 2022 menunjukkan.
Di pemakaman Keputih.
Ada 5 jenazah yang dimakamkan.
Sesuai protokol kesehatan.
Miftah Farid, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.